Hukum Pidana Asep Iwan Iriawan di Jakarta.
Masalah aturan hukum.
Yang mengatur masalah.
Selamat sore, Kang Asep.
Jadi bagaimana pandangan Anda?
Selama ini terhadap aturan yang
Mengatur masalah praktek.
Ini, supaya jelasin dulu.
Ya, di hukum itu tidak dikenal.
Kalau ada prosesi online berarti mainnya di udara.
Gitu kan, padahal nggak main di udara kan, main di kasur.
Masalah gini itu.
Dikenal dalam hukum istilahnya adalah.
Tindak pidana kesusilaan.
Nah, tindak pidana kesusilaan itu.
Ya, di atas kita ada namanya.
Cina, ada namanya cabul.
Adanya perdagangan orang.
Nah, yang sekarang.
Di Surabaya itu terkategori.
Tadi Cina dan.
Cabul. Nah, sekarang apakah hukum positif
Kita mengatur. Nah, ada ketentuan.
Hukum positif kita yaitu yang
Sebutin tadi di KUHP. Kita juga.
Undang-Undang Perdagangan Orang. Dan juga.
Undang-Undang Perlindungan Anak. Tapi
Khusus untuk kasusnya yang.
Surabaya, dan pemeriksaan media.
Atau diikutin semua pembicaraan dari.
Pihak-pihak tertentu itu.
Nah, satu, ya hanya bisa dikenakan.
Itu adalah pasal mucikari, yaitu pasal 2.
96 dan 506.
Kalau yang melakukan perbuatan.
Tradisi orang yang.
Dinikmati dan orang yang menikmati.
Aturannya nggak ada. Artinya apa?
Ajas hukum kita mengatakan.
Orang tidak boleh dipidana.
Kalau nggak ada aturan pidananya. Oke. Dunia.
Di mana mana kayak itu juga bekas peninggalan dari.
Sudahnya ini kita.
Mengadopsi itu dan termasuk di negara-negara.
Beredar malah sekarang masalah jinah itu.
Sudah bukan kriminal karena itu hak
Orang itu di beberapa negara.
Prancis, Belanda, Inggris kemudian.
Amerika. Nah, sekali lagi di Indonesia ini.
Selama aturannya tidak.
Mengatur ya, ya tidak bisa.
Dikenakan, baik guna maupun yang digunai.
Baik, meskipun kemudian melibatkan.
Sejumlah uang begitu ya.
Suatu perzinahan begitu.
Orang yang bekerja dibayar.
Dan membayar, nggak ada orang, nggak ada aturan mau bayar 2 juta.
Bayar 80 juta, 80 miliar, nggak ada urusan.
Ya, sekali lagi, karena tidak ada aturan.
Yang bisa menjerat ketika mereka.
Transaksi, tapi yang akan.
Kena transaksi itu mereka misalkan yang.
Menggunakan tadi mucikari orang-orangnya.
Sekarang sudah dijerat jadi tersangka. Oke.
Baik, termasuk juga human trafficking.
Tadi Anda mengatakan ada aturan mengenai.
Undang-undang human trafficking itu pun juga.
Hanya bisa menjerat si muncikari.
Muncikarinya saja, begitu Kang Asep.
Enggak. Human trafficking ini. Kalau human trafficking
Justru itu pengguna bisa kena.
Jadi mucikari kena.
Pengguna kena. Asal.
Jadi wanita-wanita itu dalam keadaan eksploitasi.
Dalam keadaan tekanan, dalam keadaan.
Paksaan. Itu pasti.
Kemudian juga sama, persis perlindungan anak.
Perlindungan anak juga mucikari kena.
Orang yang menggunakan kena karena anak.
Nah, di perlindungan anak itu kalau di bawah.
Usia 18 tahun ya, baik orang itu.
Dipaksa nggak dipaksa, nggak boleh.
Eksploitasi anak di bawah umur.
Ya. Nah, tapi kalau yang Surabaya udah dewasa kan.
Baik, artinya bisa disimpulkan.
Bahwa seorang penjajah seks sama sekali.
Tidak akan bisa terkena hukum.
Kecuali tadi kena hukum.
Di peraturan daerah.
Di wilayah tertentu begitu?
Jelasin, supaya jelasin. Perda itu.
Sekali lagi hukumannya hanyalah kurungannya.
Denda. Bayangin tadi Anda sebutin.
Kalau dia bayar 80 juta,
dendanya lima ratus bayar aja lima ratus
Bayar aja 500 selesai urusan. Ya, dan itu.
Sidang juga ringan gitu. Acaranya.
Tindak pidana ringan atau secara singkat.
Nah, itu sering banyak kok yang sering diajarkan.
Pinggir-pinggir jalan, tangkapnya besok di sidangnya.
Kemudian dilepasin karena dia bayar denda.
Jarang orang menghukum. Sekarang masyarakat.
Menginginkan karena mereka menyebabkan.
Sebagainya dan sebagainya lah. Apalagi yang sok suci.
Pisau bersih itu kan supaya dihukum berat gitu.
Selama undang-undangnya nggak mengatur, nggak bisa.
Makanya di RUU ada kan.
Yang disebutin tadi yang ada di pasal 480-an.
Nah, di RUU kita yang ancaman 5 tahun.
Baik yang menjajakan, baik yang
Menikmati, baik mucikari, baik ikut.
Pahami sejak awal. Jinah dalam pengertian.
Hukum positif kita sekarang itu.
Orang yang terikat pernikahan.
Melakukan hubungan seksual dengan.
Yang lain. Nah, konsep.
Nah, selama konsep itu dipahami, siapa pun.
Yang melakukan hubungan seksual tadi ya.
Punya predikat pernikahan. Tapi catatannya.
Selama istri atau suaminya.
Tidak mengadakan pengaduan yang maksudnya.
Diapa-apain. Itu harus ada pengaduan.
Termasuk di RUU sekarang. Di RUU sekarang juga.
Delik pengaduan. Jadi kalau delik pengaduan.
Sekali lagi saya ingatkan ya. Penegak hukum.
Nggak bisa melakukan apa-apa tanpa pengaduan.
Jadi ketika ada hubungan seksual yang
Sekarang. Selama istri.
Suami. Kemudian terminologi.
Yang di RU baru itu pihak tercemar.
Tidak mengadakan pengadilan, ya nggak bisa.
Karena itu delik aduan.
Perjelas dulu. Jadi yang Sosial ya.
Oke, Kang Asep, oke. Saya perjelas dulu.
Yang tadi Anda jelaskan adalah yang pasal 48.

tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat berubah satu pasal
dulu empat ratus delapan puluh tiga sekarang empat ratus delapan puluh empat
Oke, artinya sekali lagi.
Penjajah seks itu sama sekali.
Tidak bisa dijerat meskipun ada.
Aturan baru di KUHP begitu ya?
Ya, selamat sekali lagi.
Karena itu delik aduan. Selama
Karena delik aduan ya.
Karena jelas dikunci di pasal ayat 2 nya. Kan di bawahnya ada tuh.
Ini deliknya delik aduan, selama tidak ada pengaduan yang juga.
Kecuali kalau itu delik biasa.
Kalau delik biasa mah tanpa ada pengaduan.
Terkait perkosaan, pembunuhan, pencurian.
Penegak hukum harus bergerak. Sekali lagi.
Di RUU pun sekali lagi.
Kelemahannya ada delik aduan. Selama tidak pengaduan.
Penegak hukum tidak boleh bertindak.
Oke, tapi kalau kemudian.
Anda melihat kemudian aturan hukum?
Anda melihat sudah cukup ideal?
Dengan kondisi yang ada sekarang saat ini?
Kita negara Pancasila.
Berketuhanan, punya ketimuran.
Ya itu harus diberantas dong.
Caranya dengan tadi politik hukumnya.
Regulasi. Siapa pun yang melakukan.
Hubungan seksual di luar hubungan nikah.
Baik penjajah maupun yang memang.
Profesi dalam arti jejakan dirinya.
Atau memang karena kebutuhan ekonomi.
Ya harus ditindak, ya minimal dengan hukuman.
Apa pun bentuknya ya, entah itu dalam.
Hukuman, entah itu bentuk denda, atau.
Kerja sosial atau.
Kewajiban pemerintah rehabilitasi sosial.
Gitu kan, karena itu kan penyakit sosial.
Kalau saran Anda yang paling dekat.
Sanksi yang bisa diberikan seperti apa? Peradaban manusia.
Kalau saran Anda kemudian melihat.
Aturan yang ada saat ini.
Saran yang mungkin bisa dilakukan untuk
Kemudian memberantas praktek prostitusi ini?
Ya, saya sebagai orang beragama tentu.
Siapa pun yang melakukan hubungan seksual.
Dapat zina atau cabul.
Di luar hubungan perkawinan, ya harus dihukum. Orang.
Tadi kali.
Mau delik aduan atau delik biasa.
Nah, kalau di RUU juga sekarang kan deliknya aduan.
Kalau di KUHP tidak diatur.
Ya, kalau dicoblos seperti apa? Seperti tadi.
Perlindungan Anak. Di Undang-Undang Perlindungan Anak.
Maupun undang-undang trafficking.
Tapi sekali lagi.
Kalau itu kan ada paksaan, lagi di bawah umur.
Sekarang di bawah umur atau tanpa paksaan.
Mereka melakukan hubungan seksual harus ada hukumannya.
Perlu ada perbaikan atau tidak?
Terkait dengan aturan hukum.
Yang yang sekarang itu yang.
Sekarang harus dirubah.
Tapi kan jangankan sekarang delik aduan.
Dijadikan delik biasa.
Ruu sekarang aja diprotes oleh.
Terutama oleh penggerak penggerak hak asasi manusia kan.
Karena gini, karena kebanyakan di negara-negara berada.
Dalam arti negara-negara barat.
Negara maju itu sudah bukan kriminal.
Tapi di beberapa negara-negara yang konsepnya.
Berdasarkan agama tertentu itu.
Dirajam, malah dihukum.
Gitu kan. Tapi nggak pilihan ke mana?
Politik hukum nanti apakah.
Terkait dalam kasus delik kesusilaan ini.
Mau dihukum dengan arti delik biasa.
Delik umum atau delik aduan.
Ya, termasuk yang beranggapan ya.
Apa pun yang bentuk namanya.
Hubungan seksual di luar hubungan.
Ya harus ditindak dong, jangan dibiarkan.
Ini kan penyakit yang berbahaya.
Kalau tadi alternatifnya silakan.
Misalkan ada lokalisasi, satu lokalisasi.
Dimonitor supaya nanti pemerintah.
Ada pencegahan, ada pemberantasan.
Ada edukasinya di situ.
Itu kan fakta yang tidak bisa dipungkiri ya.
Di Aceh kan sudah ada itu orang melakukan itu.
Dirajam. Nah, tidak usah menggunakan.
Konun gitu kan.
Baik, jadi artinya Anda juga.
Punya pemikiran bahwa itu mungkin bisa diberlakukan.
Di seluruh wilayah di Indonesia begitu.
Kang Asep. Ya kenapa tidak?
Sekarang masalahnya pembuat undang-undang.
Anggota DPR yang ada juga di.
Berani nggak membuat itu? Kan faktanya juga ada.
Oknum oknum pejabat di mana pun ya.
Yang terlibat ya tidak hanya artis.
Profesi mana pun melakukan ini kan ada juga.
Karena perselingkuhan itu kan namanya.
Yang atau hobi atau profesi atau.
Juga apa saya nggak tahu.
Kan itu fakta ada di seluruh profesi ya, dunia begituan.
Kita tunggu begitu ya kalau begitu langkah dari.
Anggota dewan kita untuk membuat.
Aturan mengenai praktek prostitusi ini.
Agar lebih tegas.
Dan bisa diberantas. Kang Asep.
Iwan Iriawan, pakar hukum pidana, terima kasih sudah bergabung.
di cnn indonesia newsroom selamat sore